Angka ini jadi rekor tertinggi dalam 41 tahun terakhir.
Walau harus kalah dari Yordania 0-1 di pertandingan selanjutnya.
Yakni bisa diminta pertanggungjawaban jika BUMN mengalami kerugian.
Bank Sentral Amerika atau The Fed pun mengambil kebijakan agresif.
Dan meraih 7 penghargaan dari 13 nominasi pada ajang Film Festival Indonesia.
Hasil itu membuat Indonesia keluar jadi salah satu runner-up di bawah Yordania yang berhasil sapu bersih di fase grup.
Kasus COVID-19 terus menunjukkan lonjakan dalam beberapa waktu belakangan.
Yang rantai pasoknya terganggu oleh Tiongkok lantaran melakukan lockdown karena kembali tingginya kasus COVID-19.
Presiden Joko Widodo resmi mengocok ulang atau reshuffle dan melantik sejumlah menteri juga wakil menteri Kabinet Indonesia Maju pada Rabu 16 Juni lalu.
Di sisi lain, Kementerian Kesehatan juga sudah mendeteksi adanya sejumlah kasus mutasi SARS-CoV-2 Omicron.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Sinyal resesi AS semakin menguat.
FIFA ikut memberi ucapan selamat atas keberhasilan Timnas Indonesia lolos ke Piala Asia 2023 melalui akun Twitter mereka.
Banyak pengamat menyoroti bahwa aturan ini bisa memaksa pengurusan perusahaan plat merah jadi lebih berhati-hati.
Joko Anwar masih menghadirkan Tara Basro, Bront Palarae, dan Ayu Laksmi.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin memprediksi puncak sebarannya bisa terjadi
Indonesia sempat mencatatkan kemenangan atas Kuwait dengan skor 2-1 di laga perdana.
Setidaknya ada 20 kasus yang tersebar di Jawa Barat, Bali, DKI Jakarta, dan Banten.
Sementara Jokowi juga melantik para wakil menteri yakni Raja Juli Antoni sebagai Wakil Menteri ATR BPN,
Indonesia perlu waspada untuk mengantisipasi agar pasar keuangan baik saham maupun obligasi domestik.
1.200-an kasus dalam 2 bulan terakhir yang terjadi pada Rabu 16 Juni lalu.
Kalau saya tidak ke sana, akan banyak orang celaka.
Jadi harusnya di minggu kedua Juli, minggu ketiga Juli kita akan lihat puncak kasus dari BA4, BA5 ini.
Jawa Barat tercatat menjadi provinsi dengan sebaran terbanyak yakni 12 kasus.
Pengamatan kami ini gelombang BA4, BA5 itu biasanya puncaknya tercapai satu bulan sesudah penemuan kasus pertama.
Mandat pertama untuk menyelesaikan polemik minyak goreng dan mengatasi
7-0. The lucky number 7, scored by number 7 untuk gol yang ketujuh bagi.
Pemerintah merilis aturan soal kewenangan direksi dan komisaris di Badan Usaha Milik Negara BUMN.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Dilantik sebagai Menteri Perdagangan menggantikan Muhammad Lutfi. Pria yang kerap disapa Zulhas ini mendapat
Kita mulai informasi pertama terkait reshuffle kabinet.
Dengan subvarian baru yakni BA4 dan BA5.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id, Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Trailernya pun sudah bisa disimak setelah dirilis Kamis sore.
Menteri bisa menggugat anggota direksi ke pengadilan jika dinilai telah melakukan kesalahan atau lalai yang menimbulkan kerugian.
Dan pembebasan lahan ibu kota negara.
Kenaikan harga-harga pangan di pasaran. Kemudian Jokowi juga melantik Hadi Tjahjanto, mantan Panglima TNI, untuk menduduki posisi Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Film produksi Rapi Film ini akan menyuguhkan efek CGI yang membuat nuansa era 80-an dalam cerita semakin terasa.
Namun di sisi lain, aturan ini juga berpotensi menciptakan rasa bimbang direksi dan komisaris dalam membuat kebijakan.
Kita ke informasi terbaru mengenai pandemi COVID-19.
Namun pada laga terakhir, skuad Garuda menaklukkan Nepal dengan skor
Produksi inilah yang membuat jeda cukup panjang antara jilid pertama Pengabdi Setan yang tayang pada 2017 lalu.
John Wempi Wetipo sebagai Wakil Menteri Dalam Negeri.
Amerika Serikat mencatat laju inflasi sebesar 8,6% secara tahunan pada Mei 2022.
Jika kerugian tersebut bukan karena kelalaian, telah melakukan pengurusan, pencegahan, dan tidak ada benturan kepentingan.
Beralih ke informasi korporasi dan bursa.
Aku rasa ada sesuatu di rusun ini.
Tidak terancam resiko kehilangan investor asing.
Tingginya inflasi AS dipicu kenaikan harga energi akibat perang Rusia-Ukraina dan juga harga bahan makanan.
Aturan ini berdasarkan PP nomor 23 tahun 2020.
Sebagai informasi, Pengabdi Setan 1 menjadi film Indonesia terlaris pada tahun 2017.
Sutradara Joko Anwar mengumumkan sekuel film horor Pengabdi Setan yang akan tayang pada 4 Agustus 2024.
Badan Pertanahan Nasional menggantikan Sofyan Djalil. Hadi dimandatkan Jokowi untuk mengejar target pemberian
Indonesia lolos ke Piala Asia 2023 setelah menjadi salah satu runner-up terbaik.
Yang ditonton oleh lebih dari 4,2 juta penonton.
Walau begitu, Beleid ini juga mengatur direksi dan komisaris bisa lepas tanggung jawab.
Bahkan pemerintah sempat melaporkan kasus corona tertinggi hingga
Dan Afian Syahnur sebagai Wakil Menteri Ketenagakerjaan.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Dengan menaikkan suku bunga acuan sebesar 75 basis poin menjadi 1,5 hingga 1,5
Menyikapi munculnya kasus mutasi ini,